Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menggelar upacara penghormatan terakhir kepada jenazah Sekda Saifullah di halaman Balai Kota pada Rabu siang.
Jenazah Sekretaris Daerah DKI Jakarta Saifullah mendapat penghormatan terakhir dari pejabat dan ASN di Gedung Balai Kota.
Jenazah Saifullah akan dimakamkan di Rorotan Cilincing, Jakarta Utara.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengungkapkan Saifullah telah mengabdi selama 36 tahun di pemerintahan Provinsi DKI Jakarta.
Dan aktif dalam upaya memerangi COVID-19 di ibu kota.
Anies juga menambahkan pihaknya akan menutup gedung G Balai Kota setelah ditemukan dua pejabat positif terinfeksi COVID-19.
Siang hari ini baru saja kita melepas jenazah Bapak Sekda, Bapak Saifullah, untuk dimakamkan.
Beliau wafat pada pukul 12.55 hari Senin tanggal 16.
September 2020 dalam usia 56 tahun.
Beliau mengabdi di DKI sejak tahun 84, jadi sudah 36 tahun mengabdi di Jakarta.
Dari mulai sebagai guru sampai akhirnya kepala dinas di beberapa dinas, wali kota, dan Sekda Pemprov DKI Jakarta.
Kehilangan seorang pribadi yang amat baik, seorang pekerja keras.
Saya bersama Pak Sekda hampir tiap hari.
Setiap hari kita ada pertemuan, setiap hari kita ada acara bersama.
Dan selama ini pula beliau menunjukkan kerja seorang profesional.
Apalagi ketika menghadapi wabah COVID ini.
Jam kita kerja bersama.